Hampir semua kota di Indonesia kini berlomba menuju smart city.
Konsep kota pintar diyakini dapat memberikan solusi.
Atas sederet masalah perkotaan di dalam negeri.
Berbagai transformasi di segala bidang pun dimaksimalkan setiap kota.
Dengan konsep utama, yakni menyinergikan teknologi.
Pun demikian dengan Makassar.
Kota Daeng berkomitmen untuk mendorong pembangunan perkotaan.
Yang artinya menjadikan Kota Makassar sebagai kota pintar.
Dengan menyelaraskan teknologi tanpa meninggalkan kekayaan karakter budaya lokal.
Salah satu wujud penerapan proyek Smart City di Makassar.
Adalah pemasangan sistem pemantauan kota yang diberi nama War Room.
Sistem pemantauan ini terkoneksi dengan 300 CCTV dalam kota.
Selama 24 jam yang dapat melakukan zooming.

Tak hanya difungsikan layaknya CCTV dalam memantau lalu lintas jalan.
War room juga dimanfaatkan untuk mengontrol keamanan kota.
Sekaligus pelayanan publik serta program strategis pemerintah Kota Makassar.
Semua inovasi teknologi ini tentunya didukung dengan semangat Sombere.
Yang merujuk pada pelayanan baik dan transparan.
Pemerintah Kota Makassar membenahi pelayanan kesehatan dengan sentuhan humanis.
Seperti menyediakan layanan kesehatan Homecare Dotorota.
yang beroperasi selama dua puluh empat jam

Masyarakat bisa memanfaatkan layanan kesehatan ini.
Dengan langsung menghubungi nomor tunggal panggilan darurat pemerintah Kota Makassar di 112.
Selain itu, pertumbuhan ekonomi Kota Makassar juga terus bersinar.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik Kota Makassar,
Laju pertumbuhan ekonomi terus melonjak dari tahun 2012 hingga 2016.
Yang mencapai 7,99%.
Kota Makassar tentunya berpeluang untuk tumbuh secara berkelanjutan.
Jika semangat Sombere dan Smart City ini.
menjadi panduan pemerintah
Pemerintahan yang terus disinergikan.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.

Ya, Insight kali ini berada di Kota Makassar.
Ibu kota Provinsi Sulawesi Selatan.
Kota maritim, kota bersejarah, kota dagang.
Dan kota yang sukses dengan pertumbuhan ya salah satu tertinggi di Indonesia.
Bahkan katanya di dunia.
Nah, pada tahun 2017 lalu kota ini juga menang sebagai Smart City ya.
Oleh Kementerian Kominfo ya, Komunikasi dan Informatika.
Nah, saat ini kita ingin tahu apa sih sebenarnya strategi.
Untuk membuat Kota Makassar ini kota yang smart city.
Saya sudah berada di kantor Wali Kota Makassar.
Bersama dengan PLT Wali Kota saat ini, Syamsur Riza.
Yang biasanya adalah wakil dari wali kota Makassar.
Tapi biasanya dipanggil.
pakai daeng ica pak pabar
Biasanya dipanggil Deng Ical.
Sekarang PLT ya, karena wali kotanya pada saat ini.
Bukan di salon ya.
Nah, jadi ada kesibukan yang ekstra ya.
Menarik karena Makassar ini saya lihat bukan saja dikenal di Indonesia.
Mendapat pujian dengan pertumbuhannya yang luar biasa.
Tapi juga dikenal di.
Dunia sebagai smart city.
Kita saat ini berada yang dinamanya operation room atau war room.
Nah, mungkin bisa jelaskan sedikit ya konsep ini.
Kenapa pertama, kenapa namanya War Room dan apa yang kita bisa lihat di belakang ini?
Mbak Desi, terima kasih banyak.
Yang pertama, terima kasih apresiasinya sudah mengakui Makassar maju.
Paling tidak dalam konteks indikator-indikator yang Mbak Desi tadi sebutkan.
Itu menjadi kebanggaan bagi kami semua.
Pemerintah dan juga masyarakat.
Dan clue utama pembangunan kami itu adalah memberikan kebanggaan bagi semua orang.
Yang ada di Makassar, mau yang asli penduduk, mau yang datang.
Bahwa ternyata Makassar itu bisa memberikan lebih dibanding dengan yang lain.
Sebenarnya berangkat dari konsep kami untuk bersama-sama dengan Pak Dhani.
Untuk memastikan bahwa tidak boleh ada orang ketinggalan di Kota Makassar.
Jadi harus punya visi yang kuat, yang maju, yang bisa memforecast kira-kira seperti apa kejadian yang akan datang.
Maksudnya ketinggalan itu dari aspek ekonomi.
Kemudian kita juga menginginkan tidak boleh juga ada yang kehilangan dari aspek dan kekayaan lokalnya.
Maka kita kemudian membuat satu tagline namanya Sombere and Smart City.
Yang sombere ini adalah simbol dari kekayaan karakter budaya lokalnya kita.
Somber itu artinya kurang lebih humble.
Ramah tamah lah kurang lebih.
Dan itu adalah salah satu citra yang melekat untuk Makassar, orang Bugis dan orang Makassar.
Jadi kemudian kita mencoba memastikan bahwa jalur yang ingin kita tempuh untuk membuat kesejahteraan.
Mencapai kesejahteraan di masyarakat ini adalah harus semua orang punya visi.
Tetapi tidak boleh terserabut dari akar.

Dan yang hari ini kita saksikan adalah bagian dari implementasi komitmen kita untuk menjadikan Smart City, IT, ITI itu sebagai salah satu jembatan untuk memberi penguatan, mempercepat, memberi akselerasi terhadap pengelolaan sumber-sumber daya yang ada di Makassar.
Menarik ya. Jadi Somber itu sebenarnya spiritnya, soulnya ya, jiwanya.
Nah, smart ini ya biasanya kalau sekarang kita smartphone.
Spot ini biasanya berkaitan dengan teknologi.
Berkaitan dengan ilmu inovasi yang terakhir.
Nah, apa apa saja kira kira yang bisa didapatkan baik dari Sombere nya dan juga Smart City ini?
Jadi Mbak Desi, jadi kalau kita mengenal software dalam bentuk program, dalam bentuk banyak banyak sekali software di sini.
Kemudian kita juga mengenal perangkat kerasnya itu dalam bentuk hardware, maka software itu menjadi hardware-nya.
Jadi perangkat hatinya.
Apa pun yang kita lakukan itu tidak terlepas dari hatinya kita.
Ini konsep awalnya kita sehingga mengembangkan Sombere dan Smart City.
Dan Smart City ini sebenarnya adalah kita berharap semua orang bisa melihat miniatur apa yang terjadi di Kota Makassar.
Oke, mungkin satu persatu bisa dijelaskan apa yang kita lihat.
Ini jelas ini hasil gambaran dari CCTV yang ditayangkan secara langsung ya, ini live.
Jadi ini beberapa kamera, hampir semuanya sekarang, itu bisa di zoom sampai 1.600 meter.
Jadi kurang lebih 1.600 meter lah. Anggaplah ini. Ini Mbak Desi ya.
Ini pulau yang jaraknya 1,2 mil, berarti kurang lebih 1.600 meter. Ini namanya Pulau Lae-Lae.
Nah ini kalau kita zoom dari sini, kita bisa mengenali orangnya kalau misalnya orangnya berdiri di pinggir pantai.
Waduh, ini jadi nggak boleh macam-macam ini.
Jadi privasinya orang agak terganggu. Makanya kita juga di sini di operation room ini tidak boleh sembarang orang masuk.
Harus ada permit lah. Supaya tidak digunakan secara negatif lah. Kemudian.
Atau nanti di-upload ke YouTube ini kan repot.
Nah, ini orang-orang di sini yang kebetulan di pelabuhan itu kita bisa tahu paling tidak sudah ada karakter face-nya, pakaiannya, dan itu bisa kita capture.
Tapi tujuannya untuk apa melihat begitu dekat lah?
Kalau misalnya kalau di jalan kan bisa kalau ada kecelakaan atau kemacetan itu kan bisa.
Tapi kalau yang seperti ini sebenarnya tujuan utamanya itu apa ya, Daeng ya?
Ya, sebenarnya yang tujuan utamanya itu adalah memastikan bahwa kita semuanya di sini melek IT.
Salah satu simbolnya adalah smart room ini atau operation room ini untuk memberikan gambaran kepada semua orang.
Terutama yang saya bilang tadi, masyarakat dan juga pegawai di sini.
Supaya mereka memiliki kebanggaan dan menjadi etosnya mereka.
Nah, itu awalan.
Nah, di sini bukan hanya sebenarnya soal informasi real time yang kita tampilkan, tetapi juga bekerjasama dengan berbagai instansi.
Salah satunya Polrestabes ya misalnya ya. Polrestabes itu sekarang juga sudah menerapkan mini war room seperti ini.
Sehingga data-data yang ada di operation room ini bisa diakses, terutama untuk urusan keamanan.
kalau di sini kemudian enam ratus sampai lima ratus orang

Ratusan kamera yang terpasang ini ada datanya semuanya.
Tiba-tiba kita menginginkan sesuatu atau informasi yang real time.
Ini bisa kita lakukan.
Termasuk kalau misalnya dalam konteks keamanan ada kejadian-kejadian, bisa kita rewind dari sini.
Selama ini ada contoh di mana memang diperlukanlah semacam pengawasan atau supervisi seperti ini?
Sering-sering. Jadi ada kejadian Kemalingan atau.
Kalau itu sih berkali-kali.
Tapi ada juga kecelakaan.
Yang disebabkan oleh jambret.
Itu akhirnya ketahuan sampai tempat tinggalnya.
Jadi misalnya di Jalan Haji Bau ini.
Ada kejadian seperti ini.
Dan kita tahu motornya itu pakaiannya warna merah.
Kemudian kita bisa zoom platnya.
Ternyata ketahuan asalnya dari mana.
Dan pada waktu tertentu misalnya 2 menit kan ketahuan dia lewat di Jalan Ratulangi, cari.
Ternyata connect sampai di depan rumahnya yang bersangkutan.
Ini ketahuan polisi tinggal ciduk aja.
Ambil ini.
Jadi buktinya kita ada.
Jadi SOP-nya setelah kita melihat sesuatu di sini.
Itu bisa langsung terkonek atau bisa langsung menginformasikan kepada yang polisi.
Atau aparat yang berwenang.
Kalau itu polisi yang minta, Mbak.
Kalau kita sendiri tidak sejauh itu sebenarnya.
Cuma karena kebetulan case-nya.
Terus polisi datang dan melihat.
Nah, dari situ kemudian Pak Kapolri datang ke sini.
Dan memerintahkan untuk bikin mini war room di Polrestabes.
Ada perang ya.
Operation, tapi kan disebutnya kan sebagai war room.
Biasanya kalau kita lihat kan di film-film.
Ada presiden dan semua jenderal-jenderalnya.
Memberikan keputusan yang penting.
Night.
ini perang ya

kalau tidak salah

ada pak kapolri
dan kita juga menemukan
pada tahun ini
pak kapolri itu dianggap sebagai war room
Biasanya kalau kita lihat kan di film-film.
Ada presiden dan semua jenderal jenderalnya.
Memberikan keputusan yang penting.
Nah, ini mungkin idenya ada seperti itu di baliknya. Jadi awalnya tahun baru 2014 kalau ndak sia. Kemudian tahun baru itu juga untuk memastikan keamanan.
Dan semua jajaran itu.
Melihat situasi seperti apa.
Nah, muncullah.
Ini udah seperti war room ini.
Sudah seperti war room ini.
Kita mengendalikan kota ini dari sini.
Kita juga tujuannya seperti itu.
Karena kita juga bisa mendeteksi dini.
Bisa mendeteksi dini potensi kejahatan.
Kalau kita dianggap.
Kalau teman-teman operator menganggap bahwa.
Ada satu kejadian yang luar biasa ini.
Ke Pak Denny namanya yang koordinator.
Kemudian melaporkan kepada kami.
Dan untuk ditindaklanjuti.
Dan biasanya ditindaklanjuti dengan cepat ya.
Karena kan dengan teknologi.
Melalui aplikasi sosial media pun juga cepat.
Iya, tapi rata-rata war room ini digunakan untuk
Apa secara rutin ya?
Dari hari ke hari.
Karena saya lihat di sini kan juga ada operator.
Apa yang mereka terima?
Keluhan atau.
Jadi kita, Mbak Desi.
Semua urusan pemerintahan sebenarnya.
Base-nya di sini.
Jadi kita punya konsep pelayanan single number.
Jadi nomor single untuk panggilan darurat.
Jadi 112 itu.
Melayani salah satunya itu home care.
Program kita di Dinas Kesehatan yang
Orang boleh menelpon kalau.
Tiba-tiba ada keluhan sakit.
Dan kita anggap bahwa butuh first aid dari medis.
Dottorotta namanya.
Programnya itu langsung ke rumah-rumah.
jadi tinggal menelpon satu ratus dua belas
112. Terus kemudian dijawab seperti apa?
Kalau misalnya kayak di Amerika kan 911, what.
Apa apa saja yang dibutuhkan? Nah, Nah, satu-satu.

kalau ada yang menelpon satu ratus dua belas
Memverifikasi data-data alamatnya.
Dan kalau dianggap penting untuk dilakukan verifikasi pada saat itu.
Sistem informasi administrasi kependudukannya kita.
Alamat yang disebut.
Oh, ternyata benar.
Berarti bukan hoax.
Bukan orang yang mau ngerjain.
Kemudian disimpan nomor teleponnya.
Dan kemudian diverifikasi.
Kalau kemudian ternyata emergensi.
Dotoronya langsung meluncur.
Jadi kita punya pasukan itu 40.
Itu bahasa lokal lagi tuh, Dottorote.

Mobil yang isinya di dalam untuk first aid equipment.
Kemudian di situ ada para medis.
Jadi kerjasama dengan rumah sakit juga atau bagaimana?
Atau ini.
Jadi kita punya puskesmas itu 46.
Jadi masing-masing puskesmas ada dokter otak.
Doanya boleh di mana saja.
Boleh mengikuti Pak Wali jalan.
Mau ikuti Pak Menteri jalan.
Nah, biasanya selama ini.
Apa apa saja yang diminta oleh masyarakat ketika memanggil Dr. Rota ini? 112.

Kalau di 112 itu kebakaran.
Malah juga sudah mulai ada itu informasi kejahatan.
jadi kalau satu ratus dua belas itu informasi kejahatan
Kalau kebakaran gimana? Apa yang dikirim?
Ya, langsung aja.
Verifikasi alamatnya aja.
Terus kemudian nanti ditindaklanjuti oleh misalnya brandweer-nya gitu.
Iya, Brandweer-nya itu langsung menghubungi operator masing-masing SKPD-nya.
karena ada operatornya juga dan investasi investasi
SKPD di sini langsung ditindaklanjuti masing-masing SKPD.
Jadi di sini semua pegawai ada beberapa yang memang pegawai teknis dari SKPD teknisnya.
Tetapi dilatih untuk mengetahui dan paham soal standar pelayanan menggunakan IT ini.
Jadi kalau yang kebakaran langsung operator yang menangani kebakaran, langsung dinas pemadam kebakaran.
Kalau masalah kesehatan langsung ke Dr. Otto.
Rata itu.
Ada yang untuk pemakaman juga ada.
Kebetulan ada yang meninggal, dia butuh, langsung.
Nah, itu apa pelayanan apa yang diberikan kalau untuk?
Sampai ada pengantaran jenazah.
Kita punya unit pengantaran jenazah itu, saya lupa fasnya, tetapi lebih dari 60 unit.
Oh, tapi ada juga ya.
Untuk dalam kota semuanya full free.
Dan ini semua dibiayai oleh APBD.
Oke, jadi berapa persen dari APBD khusus untuk melayani fasilitas semacam ini?
Kecil, total pelayanan fuel itu tidak sampai 5%.
Kita punya APBD sekarang 4,4 triliun.
Nggak sampai 5% pokoknya.
Jadi pelayanan-pelayanan yang sifatnya pelayanan dasar yang saya bilang tadi itu bahwa asumsi kita itu adalah tidak boleh ada orang di Kota Makassar, terutama yang citizen.
Merasa bahwa dia tidak diperhatikan oleh pemerintah.
Dan rata-rata masyarakat di sini mereka sudah paham ini ada servis ini dan sudah betul-betul digunakan lah oleh mereka.
Ini kan istilahnya kan masih baru ya, udah berapa tahun sekarang?
Udah tahun keempat.
Udah tahun keempat.
Bagaimana penggunaannya dan juga pemahaman masyarakat terhadap adanya fasilitas seperti ini?
Kalau yang sekarang ini hampir semuanya sudah dipahami oleh masyarakat.
Tinggal yang 112 ini karena baru di launching 1 tahun kemarin.
Jadi belum semuanya ngeh.
Dulu kita punya nomor informasi di bagian humas, nomor pengaduan.
Itu yang banyak, masih banyak yang hubungi, tetapi kita sekarang ini sudah menjadi single number untuk semua pengaduan.
Untuk nomor darurat.
Semuanya 112.

Ini operator ini yang mengalihkan ke orang teknisnya.
Ada berapa operatornya di sini yang menjaga?
Ini kan berarti harus banyak shiftnya, harus 24.
24. Dan tidak pernah kosong ya tentu saja.
tidak pernah kosong dua puluh empat jam
Karena kami sendiri juga setiap informasi apa saja pasti ngubunginnya ke kepala desanya di sini.
Kalau hal-hal yang lain untuk urusan administrasi, birokrasi, ini semua sudah berdasarkan IT.
Sudah online semua, Daeng.
Yang Bisa misalnya untuk mendapatkan KTP dan lain sebagainya dengan cepat, itu.
Konsepnya kita sih sebenarnya online semuanya.
Bahkan kita juga sudah menerapkan e-tax, electronic.
Tetapi belum semuanya aware dengan sistem ini.
Kami sadar juga bahkan di pemerintahan pun juga belum semuanya.
Belum semua OPD.
Tetapi untuk pelayanan dasar, KTP,
Pelayanan terpadu satu pintu.
Itu sudah semuanya online.
Bahkan kita sudah menerapkan imusrembang.
Jadi kita tidak perlu semua para pakar tidak perlu hadir di kantor kelurahan.
FaceTime aja gitu, atau Skype sekarang ya.
Iya, Skype juga boleh, FaceTime juga boleh.
Karena kan mereka hadir memberi pendapat itu paling cuma 5-10 menit kan.
Jadi kita cuma video conference, kita minta kepakaran beliau.
Di kampus pun juga boleh dia memberikan masukan.
Ini luar biasa, sangat menghemat energi lah.
Sangat mengurangi traffic jam juga di Kota Makassar.
Nah, ini juga bisa membantu meningkatkan transparansi atau tidak?
Cara pemerintah daerah bekerja, mengurangi ketidakefisiensi dan juga mungkin korupsi dan lain sebagainya.
Bagaimana Daeng selama 4 tahun ini dengan diterapkannya sistem seperti ini?
Yang kita harapkan sih sebenarnya memang seperti itu.
Tapi terasa atau tidak misalnya itu?
Kalau dalam konteks penghargaan-penghargaan, monitor dari lembaga-lembaga lain sih sangat terasa.
Sehingga ada beberapa penghargaan mulai dari Kota Sehat, Adipura, LPPD yang selama ini jauh dari angan-angan kita.
Ternyata udah nyampe semua di Makassar.
Apa karena langsung pengaruh dari sistem IT ini atau bukan?
Tetapi faktanya adalah banyak sekali hal yang kita dapatkan dari penerapan.
Tapi berarti kan harus ada investasi ya dalam pengadaan teknologi.
Tapi juga memiliki strategi ke depan yang berbasis IT.
Karena memang karakter budaya kita, kemudian citra seorang aparatur sipil negara itu yang selalu dianggap lebih dibanding dengan yang lain.
Jadi takut mungkin.
Takut ke orang yang punya uniform pakai baju keki begini, kelas sosialnya itu tinggi.
Padahal dalam konteks pemerintahan kita juga sadar betul bahwa tidak lebih dari masyarakat biasa atau bahkan kita ini pelayan.
Tapi awalnya itu apa kira-kira yang konsep atau definisi dari yang namanya smart itu khusus untuk Kota Makassar?
Ini kan harus dikaitkan dengan problem atau tantangan yang selama ini memang unik ya, yang dirasakan oleh kota ini.
Masalah utama di Kota Makassar itu sebenarnya adalah public space.
Akhirnya, suasananya, kejiwaannya orang ini di Makassar yang terlalu terdogma oleh karakter budayanya kami ini yang ada itu namanya Puang, Andi Karaeng.
Yang itu kelas sosial.
Jadi semacam hierarki.
Jadi public sphere itu agak tersendat.
Kita kemudian berdiskusi dengan teman-teman.
Ini terasanya apa dengan adanya hierarki ini? Apakah kurang bebas berekspresi?
Atau kurang.
Bisa berkomunikasi dengan.
Pas, kurang berkomunikasi.
Yang jadi hambatan. Karena apa?
Karena memang karakter budaya kita.
Kemudian citra seorang aparatur sipil.
Negara itu yang selalu dianggap.
Lebih dibanding dengan yang lain. Jadi takut mungkin.
Orang yang punya uniform pakai baju keki.
Begini, kelas sosialnya itu tinggi.
Dalam konteks pemerintahan kita juga sadar.
Betul bahwa tidak lebih dari.
Masyarakat biasa atau bahkan kita ini pelayan.
Itu yang kemudian.
Kita coba dobrak sehingga.
Awalnya sih Cyber City.
Tetapi pada saat kita bicarakan.
Itu sudah mulai ada konsep-konsep smart city.
Akhirnya kita bilang udah smart city aja.
Lama-lama pada saat kita diskusi penyusunan.
RPJMD ketemu Sombere.
Kalaupun kita maju, berpikiran maju.
Local act-nya itu tetap harus duluan.
Nah, kita padukanlah.
Dari sini kemudian banyak juga.
Kondisi-kondisi sosial yang.
Tanda kutip bisa kita dobrak.
Tetap dalam konteks penghargaan sosial.
Tetapi yang namanya aparatur sipil negara itu.
Punya tugas yang lebih dibanding dengan masyarakat.
Makanya kemudian kita.
Beberapa konsep untuk.
Aparatur sipil negara itu kita lakukan.
Salah satunya itu adalah on the street government.
Pemerintah itu tidak boleh.
Hanya di depan kantor atau di depan.
Di belakang meja.
Nggak boleh. Tapi turun Turun ke masyarakat.
Berkeliaran di masyarakat, ngobrol.
Sama masyarakat, ada manajemen sentuh hatinya kita.
Pak Lurahnya nggak boleh lagi PKK.
Pegang tongkat komando, Pak Lurahnya itu.
Harus duluan cabut-cabut rumput.
Duluan angkat kotoran drainase.
Di got sampai kemudian.
Diikuti oleh masyarakatnya. Karena kan kita ini.
Masyarakat Bugis Makassar itu.
Harus selalu diberikan contoh.
Kalau diperintah nggak mau.
Masyarakat orang Makassar ini nggak mau diperintah.
Tapi kalau ditunjukin contoh.
Dan itu sudah terasa dampaknya?
Alhamdulillah dulu katanya.
Kalau kerja bakti itu.
Pakai toa keliling kampung, keliling RT itu.
Nggak ada yang ikut.
Tiga lorong diajak.
Empat orang yang ikut.
Sekarang nggak perlu.
Satu aja yang keluar mau kerja bakti.
Ikut lebih banyak.
Tapi dampaknya terhadap perbaikan.
Maupun tata ruang atau ya ambience.
Atau sphere-nya ini ya.
Apa saja yang paling di.
Dan memang mempengaruhi dari.
Iya, jadi yang kita terasa ini yang pertama.
Dalam konteks pemerintahan langsung ya.
Dalam konteks pemerintahan langsung itu.
Sudah kelihatan bahwa.
Kita menjadi lebih terbuka dan transparan.
Untuk partisipasi dari.
Komponen masyarakat yang lain.
Bahkan kita sudah bermitra sekarang.
Dulu pemerintahan itu kalau mau kerjasama dengan LSM.
Citra kita itu adalah.
Mau cari-cari kesalahan.
Mau menghambat pemerintahan, mau.
pokoknya lah sekarang macam
Pokoknya yang negatif negatif lah.
Sekarang kita hampir semua program itu.
Audit sosial itu kita sudah punya.
Auditor sosial itu kurang lebih 1.700 orang.
Dari kelompok-kelompok masyarakat.
Yang kerjanya tiap hari ngelapor.
Ini Pak Camat, sekke sekali.
Ini Pak Lurah selalu marah-marah.
Ini petugas kelurahan di sini.
Jutek terus kelihatan mukanya.
Dan ini kita forward langsung.
Ke yang bersangkutan.
Lama-lama semakin turun.
Karena kan akhirnya masyarakat.
Aparatur sipil negara merasa bahwa.
Kita ini udah terawasi oleh masyarakat.
Iya. Tidak boleh ada mental pejabat lagi.
Nggak boleh. Itu yang saya maksud cuma.
Penting untuk dipastikan bahwa semua.
Strata sama dan masyarakat.
Pemerintah itu tugas yang paling utama itu adalah.
Tugasnya pemerintah itu tiga.
Satunya mengerjakan peraturan perundangan.
Yang kedua itu adalah melayani masyarakat.
Yang ketiga itu menjadi perekat sosial.
Ini yang kita minta supaya teman-teman ASN itu merasa sadar bahwa.
Yang gaji kita itu masyarakat.
Jangan karena pakai uniform begini petantang petenteng ke mana-mana.
Tapi memang biasanya kadang-kadang orang juga kalau udah menjabat tiba-tiba mereka juga berubah ya langsung.
Ingin menunjukkan bahwa dia orang penting atau berkuasa.
Tapi ini kan smart city, berarti kan harus ada smart people di situ.
Tujuannya kan sebenarnya kan bukan hanya perangkatnya saja, tapi.
Softwarenya juga.
Nah, ini bagaimana ukuran ukuran ini selain misalnya lebih kolaboratif, lebih terbuka, lebih transparan.
Apalagi yang kita bisa dapatkan ya dengan adanya smart city?
Apakah misalnya lebih peduli misalnya terhadap lingkungan?
Tidak membuang sampah sembarangan atau lebih mau menjaga public space ini.
Nah, inti dari Sombere dan Smart City itu adalah public engagement.
Jadi ukuran-ukuran kinerja dari aparatur sipil negara sekarang ini selalu disinergikan dengan apa yang masyarakat lakukan.
Jadi mulai dari RT RW-nya kita, lurahnya, ukuran kinerjanya mereka itu adalah apa masyarakat di situ bergerak atau tidak.
Kita bangun lorong misalnya, kita berikan stimulan misalnya 50 juta untuk mengecat kampung itu, hasilnya berapa di situ?

Ya, ada yang pengusaha dekat-dekat situ, ih kalau cantik lorongnya kan bagus ya kita nyumbang inilah.
Dan juga itulah, dan inti dari semuanya itu adalah kita ingin memastikan bahwa semua sumber daya yang di masyarakat itu bisa bergerak dalam irama yang sama.
Dan ada spirit untuk berkompetisi juga ya, untuk menjadi lebih baik ya.
Tetap. Ke depan juga hampir semua program-program kita itu berbasis IT dan memastikan bahwa.
dan ada spirit untuk berkompetisi juga ya untuk menjadi lebih baik itu tetep kedepan juga hampir semua program program kita itu berbasis it dan memastikan bahwa

dan ada spirit untuk berkompetisi juga ya untuk menjadi lebih baik itu tetep kedepan juga hampir semua program program kita itu berbasis it dan memastikan bahwa

Data dan telepon itu untuk semua kelurahan.
Untuk semua kantor. Bahkan kita juga memiliki program Smart RT RW.
Jadi Smart RT RW itu juga sudah ada gadget yang kita berikan ke RT RW itu.
Sehingga mereka bisa setiap saat melaporkan dan menyampaikan dan saling kontrol di antara mereka.
Saya jangan dipakai buat chatting aja.
Ya pasti ada yang pakai lah, tapi jangan over lah di situ.
Tapi ngomong-ngomong, ini kan harus ada investasi. Ini semua dari APBD.
Kira-kira berapa persen ya untuk dari APBD ini yang memang dialokasikan untuk membangun smart city ini?
Karena teknologi kan dari tahun ke tahun juga harus terus berkembang.
Berapa persen selama ini?
Kalau persentasenya sih lupa saya.
Tapi waktu itu kita punya APBD 2,7 triliun.
Kalau saya tidak salah ingat, akumulatif semua itu 160 miliar.
Tapi hardware-nya itu kalau saya tidak salah itu hampir.
Ya, tapi jadi relatif sebenarnya nggak terlalu mahal ya untuk investasi sebuah kota.
Sama sekali enggak.
Dan itu juga dibayar 3 tahun kalau nggak salah.
Jadi modelnya ditiru dari mana gitu?
Kalau Kota Makassar itu ingin menjadi smart city seperti apa gitu.
Itu ada ininya, blueprintnya.
Ide awalnya itu dari Pak Dhani.
Kemudian kita diskusi.
Kan kita sama-sama suka jalan.
Jadi suka lihat orang, kita suka nonton film, macam-macam.
Dan kemudian kita diskusikan, lahirlah konsep ini.
Awalnya saya bilang tadi itu cyber city.
Kemudian kita akhirnya.
Tapi apa yang membedakan Cyber City dengan Smart City?
Apakah karena hanya ini kan dua-duanya kan memiliki basis teknologi yang cukup.
Dua-duanya semuanya adalah hardware.
Tetapi kita smart city itu tujuan utamanya itu bukan di hardware.
Karena kalau soal hardware itu semua orang bisa beli.
Nah, ini adalah perubahan perilakunya.
Itu yang saya bilang tadi, clue kita itu adalah partisipasi.
Model kita itu, cara pendekatan utama kita itu adalah public engagement.
Jadi ujungnya partisipasi, model dan prosesnya itu.
Bagaimana semua orang di masyarakat itu merasa bahwa kita ini memiliki loh pembangunan.
Kalau kita nggak kerja nggak bakalan nyaman kita tinggal di Makassar.
Jadi dengan porsi masing-masing.
Makanya selalu kita bilang dalam konteks ASN itu, tidak ada yang lebih penting daripada profesi yang lain.
Tidak lebih penting wali kota dibanding dengan petugas sampah.
Pada level dan porsi yang berbeda sama-sama pentingnya.
Sehingga kita berharap ini juga melahirkan proud.
Kebanggaan bagi masyarakat bahwa walaupun saya tukang sampah kasihan.
Tapi kalau tidak ada saya, nggak dapat Adipura.
Dan selalu juga kita sampaikan ke mereka, ini Adipura ini hasil kerja kerasnya bapak-bapak.
Kami ini cuma mengatur sistemnya.
Tanda kutip memerintah.
Tetapi pada dasarnya yang kerja itu adalah bapak-bapak sekalian. Dan
Kemudian dari situ sudah mulai banyak partisipasi-partisipasi.
Sudah mulai banyak saling mengisi.
Contohnya dalam konteks drainase.
Dulu-dulu itu kita pernah menjadi epidemi demam berdarah.
Setelah public engagement yang kita lakukan.
Itu tetangganya sendiri yang negur orangnya.
Bos, masa di situ kau punya genangan masih ada?
Itu kan depan rumahmu, Bos.
Udah sama-sama kita jalankan.
Setelah kita berikan stimulan, sama-sama kita gali.
Minggu berikutnya, bulan berikutnya udah malu dia kalau di depan rumahnya itu diangkat sedimennya.
Lama-lama kemudian hatinya tersentuh.
Dan saya lihat sudah mulai banyak yang berubah.
Jadi ini perubahan bukan saja dalam penggunaan teknologi.
Tapi mindsetnya itu juga harus mau tidak mau berubah.
Bahkan sudah mulai di behavior.
Mudah-mudahan ini bisa stabil.
Nanti Mbak Desi kalau datang ke Makassar, turun dari bandara.
Itu udah nggak lewat jalan ini lagi.
Sudah langsung toll road itu sampai ke Pantai Losari.
Itu sudah masuk di perencanaan nasional.
Di Bappenas. Ya, harusnya kan nanti dampaknya baik secara ekonomi maupun kesejahteraan bagi masyarakat kan meningkat.
Ya. Tapi yang saya dengar, apalagi dengan mungkin pertumbuhan yang lumayan cepat ini.
Angka kemiskinan atau kejomplangan lah secara ekonomi juga semakin meningkat.
Kota Makassar ini menarik ya.
Karena dari segi pertumbuhan itu jauh di atas rata rata nasional.
Kalau misalnya nasional kita nggak sampai.
Ini kan berarti ada, dan ini udah beberapa tahun terakhir ini kan.
Apa kira-kira yang menjadi driver utama dari pertumbuhan itu?
Dan yang memang mungkin apakah ini khas untuk Makassar sendiri?
Atau bisa direplikasi oleh kota-kota lain sebagai contoh.
Jadi khas Makassar sebenarnya, Mbak. Jadi.
Saya ada sedikit gambaran.
dua ribu dua belas itu kita pernah mencapai pertumbuhan ekonomi sembilan enam puluh empat
Iya, saya ingat waktu itu pernah bicara sama.
dua ribu tiga belas kemudian rebound menjadi tujuh empat puluh empat
Nah, 2015 kemarin, data 2016 itu kita sudah mencapai 7,48 dan
Ini yang keluar itu tidak akan di bawah 8,5.
Ini dari indikator-indikator cuma belum dirilis oleh
Memang tinggi ya, tapi ini kenapa, apa drivernya, tapi kenapa grafiknya juga fluktuatif ini, Daeng? Apa
Trennya di 2002 itu yang pada saat national crisis, bahkan international crisis.
Kelihatannya sih berpengaruh ke situ.
Alhamdulillah kita bisa recovery dan sekarang itu sudah pada tren yang positif terus selama 5 tahun terakhir 8,2 tadi.
Dibanding dengan rata-rata pertumbuhan nasional 5,5.
Kemudian di beberapa kota bahkan ada yang minus.
Tapi kita punya inflasi juga membahayakan.
Inflasi kita sekarang ini 2017 ini.
3,08. Ya, mungkin karena cepat ya, bisa overheating. Cepat jadi.
Tapi drivernya itu sendiri, apa yang membuat Makassar
Jadi kita punya rasio APBD ke PDRB itu paling rendah se-Indonesia.
Jadi kita punya APBD ini sekarang 4,4 triliun.
Diperkirakan PDRB kita itu mencapai 145 triliun.
Tahun sebelumnya kita punya APBD itu 3,8 triliun itu, PDRB kita 125 triliun.
Jadi turun terus.
Dan ini kami pelajari.
Makanya kemudian kami membuat misi dalam konteks kami, visi kami itu adalah Makassar kota dunia yang nyaman untuk semua.
Kita breakdown menjadi tiga misi.
Misi yang pertama itu adalah merekonstruksi nasib rakyat.
Karena kita anggap bahwa nggak boleh lagi rakyat dibiarkan itu mikir sendiri, cari jalan sendiri, nggak boleh.
Untuk masyarakat tertentu.
Maka kemudian kita menemukan clue-nya bahwa ini harus ada partisipasi, nggak boleh.
Nah, dari misi pertama ini kita bikin misi keduanya itu adalah mereformasi birokrasi pemerintahan.
Nggak boleh lagi ada orang merasa bahwa kita ini penentu kesejahteraannya orang.
Terutama aparatur sipil negara kita yang 18 ribu.
Nggak boleh ada yang berpandangan bahwa kita ini pegawai negeri yang wajib dihormati.
Wajib dijadikan sebagai jagoan misalnya.
Kita ini sama, bahkan harus di bawahnya lagi.
Makanya seperti kami ini pakaiannya nggak boleh yang mahal-mahal, nggak boleh yang gimana-gimana.
Harus sama dengan yang lain.
Kami juga berdua menerapkan contoh seperti itu.
Yang ketiga itu adalah bagaimana merestorasi tata ruang dan lingkungan.
Karena semuanya nggak mungkin bisa nyaman kalau tata ruangnya kita, lingkungannya kita berantakan.
Partisipasi inilah yang menjadi clue.
Pengakuan bahwa teman-teman pengusaha, pengakuan bahwa teman-teman pengacara, profesi yang lain itu sangat kita butuhkan.
Nah, itulah yang membuat kemudian kita mendistribusi ini sumber daya supaya semua orang bekerja pada irama yang sama.
Jadi iklim usaha di sini betul-betul dijaga ya.
Izin semua segala macam ini sudah satu atap.
Alhamdulillah sudah PTSP, tahun ini kita pindah ke bawah.
Kalau di bawah ini pindah udah canggih banget.
Karena udah langsung terkoneksi di sini.
Jadi udah ketahuan, kita sudah bikin SOP-nya beberapa.
IMB kita sudah punya, berarti izin mendirikan bangunan itu maksimal 12 hari setelah dinyatakan lengkap.
Izin HO, izin gangguan itu 2 hari setelah berkasnya dinyatakan lengkap.
Izin-izin yang lainnya juga sudah ada SOP-nya.
Semua belum seperti yang kita inginkan, tapi sudah on the track.
Tapi paling banyak menarik investor atau investasi di bagian mana mana saja nih khusus untuk Kota Makassar ini?
Memang ini kan hubnya, apalagi di kota maritim dan juga akan memiliki pelabuhan yang canggih ya, Newport.
Makassar Newport itu. Dari segi
Infrastruktur juga kelihatannya sudah mengarah ke sana ya.
Jadi yang paling berpengaruh itu kita di restoran hotel.
Itu yang paling banyak memang.
Jadi memang untuk service bisnis ya.
Service dan bisnis ya.
Jadi manufacturing itu kita kurang di sini.
Ada kita punya kima, tetapi tidak semuanya.
Terbaca dalam konteks aktivitas ekonomi masyarakat.
Karena ada yang sudah direct.
Langsung pelabuhan, ekspor ke Jepang.
Jadi data-data aja masuk, tetapi benefit.

Iya, benefit ekonominya itu nggak terdaftar lagi.
Apalagi kan di sini banyak yang berbasis di Surabaya, Jakarta, NPWP-nya segala macam, keluarnya di sana.
Jadi multiplier efeknya ya paling di sini ada ke masyarakat, tetapi untuk menghitung nilai ekonominya itu kadang-kadang belum pas.
Makanya kita juga pernah protes.
Nggak boleh lagi kalau yang sudah pelabuhan direct.
Hampir lewat.
Nggak boleh lagi.
Iya, kita harus bikin kantor.
Tapi infrastruktur ini bagaimana perkembangannya dan apa ini?
Karena kan pasti masih masalah ya, bukan di Makassar atau di Sulawesi Selatan saja, tapi di seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia.
Infrastruktur memang diperlukan, tapi kadang-kadang kan agak sulit ya untuk itu.
Ini bagaimana selama ini?
Ampun, memang kita infrastruktur itu kita agak-agak ya agak-agak stuck.
Alhamdulillah di 2017 kemarin.
Kita tetapkan sebagai tahun infrastruktur.
Kita bangun jalan banyak sekali.
Kita bikin pelabuhan di sini mendukung Angkasa Pura.
Semua yang dibutuhkan kita siapkan.
Minta lahan, kita siapkan lahannya, walaupun mungkin banyak sekali masalah.
Dan termasuk juga tol sementara ini kita lagi rancang tol dalam kota.
Alhamdulillah sudah ada perusahaan nasional yang masuk dan insya Allah bulan depan kita sudah lakukan groundbreaking.
Peletakan pengerjaan pertama itu elevated road di Kota Makassar.
Itu yang pertama di sini dan disertai dengan rencana-rencana yang ya untuk infrastruktur lah.
Nanti Mbak Desi kalau datang ke Makassar, turun dari bandara, itu udah nggak lewat jalan ini lagi.
Sudah langsung toll road itu sampai ke Pantai Losari.
Itu sudah masuk di perencanaan nasional di Bappenas.
Ya, harusnya kan nanti dampaknya baik secara ekonomi maupun kesejahteraan bagi masyarakat kan meningkat ya.
Tapi yang saya dengar, apalagi dengan mungkin pertumbuhan yang lumayan cepat ini, angka kemiskinan atau kejomplangan lah secara ekonomi juga semakin meningkat ya.
Gini ratio kita tinggi.
Nah, ini apa? Apakah karena apalagi tadi inflasinya itu kan pasti berdampak ke negatif.
Yang tinggi.
Masalah utama.
Masalah kita yang tinggi itu Gini ratio itu 0,4.
Inflasi itu.
3,2, tapi alhamdulillah pengangguran dan kemiskinan jauh turun.
Kemudian jumlah orang miskin kita dari 60.120 KK itu turun menjadi 54.000 KK.
Karena kita punya basis penanggulangan kemiskinan itu sudah berbasis IT, pemutakhiran kemiskinan secara mandiri.
Kita sudah punya programnya e-kemiskinan itu yang by.
Sayang belum connect semuanya, Mbak.
Tahun ini kita konekkan semua.
Ya, karena data ini sangat penting ya untuk memastikan bantuannya itu.
Jadi kita udah punya.
pas sampai dan tidak
Tahun kemarin itu dari BPJS Kesehatan saja dari 300 ribu orang yang tidak tercover dalam jaminan nasional.
Itu kita cover lebih dari setengahnya.
Sekitar 170 ribu dan tahun ini kita pastikan universal coverage.
Nggak boleh lagi.
Untuk lebih memperbaiki Gini rasio ini.
Apa inisiatif yang masih perlu dilakukan Daeng?
Mbak ini, Gini ratio ini sebenarnya complicated.
Saya bilang complicated bukan saya excuse.
Tetapi dulu sebelum ada updating iktp, penduduk kita itu cuma 1,5.
Pas 2014 ini kami masuk, penduduk kami itu di Makassar 1,2.
Tiba-tiba masuk iktp.
Pada updating iktp.
November 2016 penduduk kami itu udah jadi 1.
Gimana kita menyusun asumsi kebijakan pengelolaan manajemen pemerintahan dan pelayanan publik kita?
Makanya kalau masih ada kemudian ada orang miskin, ada orang nggak sekolah, ada orang apa.
Karena memang basis data kita beda.
Memang ini penting adanya data dan akurat ya.
Dulu orang tinggal di Goa, di Maros, aktivitas di Makassar, atau orang tinggal di Makassar, KTP-nya masih KTP dulu.
Jadi kita pikirnya penduduk kita itu 1,4.
Asumsi pelayanan publiknya kita itu kemiskinannya, gepengnya, puskesmasnya, sekolahnya.
Kita itu asumsi 1,4 juta orang.
Tiba-tiba updating IKTP November 2016 itu kita terbelalak 1,7 juta orang.
Berarti selama ini 300 ribu orang itu kan kita nggak hitung.
Jadi kalau kemudian terjadi traffic jam di mana-mana wajar.
Karena ternyata banyak yang kita tidak hitung sebagai orang yang mesti kita layani.
Iya, tapi memang ini penyakit urbanisasi ya.
Ini dengan begitu cepat dan apalagi kalau misalnya banyak sekali kegiatan dan kesempatan untuk berkarya di kota.
Yang Pantai Losari itu ada orang mancing nggak kelihatan?
Wah, ini kita harus hati-hati nih kalau jalan-jalan di Makassar.
Nah.
Bisa di.
nah nah nah
Ya, tapi memang ini penyakit urbanisasi ya.
Ini dengan begitu cepat dan apalagi kalau misalnya banyak sekali kegiatan dan kesempatan untuk berkarya di perkotaan.
Nah, ini bagaimana ke depannya supaya ini semua tertangani ya.
Apalagi biasanya kan nanti ada timbul masalah masalah sosial juga dengan jumlah penduduk yang semakin meningkat.
Apalagi tidak bisa dikontrol.
Karena ini kriminalitas dan itu.

perusahaan yang terjadi di jakarta
Usaha yang baik ya untuk memonitor paling tidak apa kejadiannya.
Tapi bagaimana ini ke depan, Daeng ini?
Cara untuk memastikan bahwa masalah-masalah sosial ini.
Yang pertama itu pengangguran.
Jadi pengangguran itu kita sudah punya blueprint untuk mengatasi ketenagakerjaan.
Selain aspek peningkatan kemampuan tenaga kerja dalam bentuk enabling dan empowering tadi.
Kita juga sudah memastikan semua kelurahan itu mendata.
Masyarakat miskin dan tidak kerjanya.
Jadi kita simpan di kelurahan.
Kalau nanti di kelurahan sudah ada mini roomnya semua.
Kita udah pajang tiap hari papan potensi kelurahannya.
Yang menganggur ini.
Tingkat pendidikannya ini.
Tempelnya itu dalam bentuk monitor.
Jadi semua orang bisa buka.
Jadi kita sudah tahu betul bahwa di kelurahan ini sekian penganggurannya.
Kemampuan teknisnya seperti apa.
Keterampilan seperti apa yang dibutuhkan?
Sehingga pada saat nanti ada investasi.
Ada bentuk-bentuk kerjasama.
Kita udah tahu.
Kalau dia di kelurahan ini lokasinya.
Nggak boleh lagi ada perbedaan.
Saya bilang rekonstruksi nasib rakyat kita itu.
Nggak boleh lagi dibiarkan orang miskin dengan orang kaya bersaingnya sehat pada titik yang sama.
Supaya orang merasa memiliki ini juga.
Kemudian kita juga dalam konteks menjaga daya dukung alam.
Karena
Kita juga menganut konsep livable city itu adalah.
Harus ada analisis mengenai dampak sosial.
Jadi bukan lagi AMDAL.
Hanya sekadar dampak lingkungan.
Tapi kita lagi merancang konsep itu analisis mengenai dampak sosial.
Apalagi biasanya dengan ada jumlah penduduk semakin besar, sampah di mana-mana.
Kekerasan juga mungkin.
Kekerasan juga itu.
Replacement mata pencaharian.
Karena proses pembangunan tertentu.
Yang tadinya orang taunya nelayan.
Begitu ada pembangunan.
Nggak bisa lagi jadi nelayan.
Keterampilannya nggak ada.
Maka kita memikirkan analisis mengenai dampak sosial.
Sebelum izin prinsip kita berikan.
Berapa orang yang kau mau latih?
Untuk mengganti mata pencariannya dari nelayan menjadi tukang apa gitu.
Menjadi keterampilan apa?
Dan berapa persen yang mesti harus kau serap.
Kebijakan ini kita sudah mulai terapkan.
Dan setiap investasi yang masuk kita sudah lakukan.
Jadi sebelum izin prinsipnya kita berikan.
Itu kita sudah diskusikan.
Bagaimana supaya koefisien rencana kota kita itu.
Betul-betul kompatibel dengan perencanaan bisnis juga.
Ya susah sih.
Ya, Daeng, Anda sendiri ini kan periode pertama sudah di hampir Hampir habis.
Dan tampaknya mungkin tidak akan dilanjutkan ya sebagai wali kota.
Apa refleksi selama 5 tahun ini?
Dan apa kira-kira yang merasa paling dibanggakan?
Atau apa yang masih mungkin merasa kurang?
Atau harusnya lebih baik lagi dilakukan atau dikerjakan?
Yang paling kurang itu adalah.
Kita belum punya ciri maritim yang kuat.
Dulu kita itu orang Bugis bangga sekali.
Nenek moyangku seorang pelaut.
Tapi sekarang kita tidak bisa lihat fasilitas kelautan ada.
Karena kita sebenarnya sih bukan excuse sekali lagi.
2018 ini kita merencanakan itu tahun maritim.
Tiba-tiba ada PP 18 2016 tentang struktur organisasi.
Nggak boleh lagi di kabupaten kota ada kelautan.
Akhirnya dinas kelautannya kita itu jadi.

Iya, tapi buktinya sepertiga wilayahnya Makassar itu di kelautan.
Dan kehidupannya kita itu banyak di kelautan.
Kita punya 12 pulau dengan spermonde yang bagus.
Dengan panjang pantai yang 35 km.
Terpanjang kok di Indonesia.
Tapi kita nggak boleh bikin dinas kelautan.
Nah, ini kita protes ke mana-mana.
Alhamdulillah sekarang diizinkan lagi.
Tetapi saya tidak bermaksud sekali lagi menyalahkan semua.
Tetapi kita sebenarnya 2018 ini berharap ada laboratorium kelautannya kita.
Ada macam-macam lah soal maritim.
Karena kita mau mengembalikan.
Karena memang etape pembangunan.
Memang kota maritim ya.
Iya, tapi kita nggak boleh ngelola kelautan.
Setelah kita proses ke Kementerian Kelautan baru kemudian.
Boleh kok. Kalau demografinya Makassar seperti ini, geografinya Makassar seperti ini, boleh.
Mungkin kuncinya itu komunikasi.
Selama ini bagaimana komunikasi khususnya dengan provinsi itu baik baik saja?
Alhamdulillah sekarang bagus.
Pak Dirjen Kelautan sebentar ada.
Dia kita temani lagi karena memang kita mau mengembalikan.
Jadi kita berharap base untuk pengelolaan manajemen kelautannya kita ada.
Dan kita sudah bikin lagi satu kecamatan kepulauan.
Karena kita mau orang Bugis itu jangan sampai kehilangan kebanggaannya sebagai orang maritim.
Apalagi kan kita juga tidak punya lahan pertanian.
Lahan pertanian kita itu tinggal kurang lebih 3.000 hektar.
Pertanian di Kota Makassar ini.
Seharusnya pendapatan lebih besar justru dari pengelolaan laut.
Bukan hanya dari service atau bisnis hotel dan.
Jadi tahun ini kita udah minta izin.
Nggak boleh lagi karena tahun pariwisata harus kami kembangkan wisata city tour yang berbasis di kelautan.
Pemanfaatan Spermonde, paling tidak diving.
Kemudian ada kota mandiri kita.
Artificial fishing groundnya kita sudah bangun.
Artificial reefnya juga kita sudah bangun.
Di beberapa pulau itu kita udah bikin artificial reef.
Itu dan nanam karang.
Alhamdulillah udah jalan.
Jadi kita berharap tahun ini akhir-akhir udah mulai tumbuh.
Dan kita udah bisa jual paket.
Tanda kutip jual paket untuk orang datang ke Makassar.
Nggak cuma mikir makan, kuliner.
Tidak cuma mikir benteng Rotterdam.
Tidak cuma jadi daerah hub singgah.
Tapi Makassar itu betul-betul menjadi destinasi.
Apalagi kalau portnya atau pelabuhannya sudah bagus.
Ya, sudah canggih begitu.
Tapi Anda sendiri nih bagaimana?
Merasa kebanggaan terbesar apa selama 5 tahun ini mendampingi wali kota?
Anda sendiri yang wah ini bangga nih bisa merupakan cap bagi saya.
Kalau yang paling utama sih dalam diri saya itu karena.
Tidak ada lagi kebanggaan semu untuk orang aparatur sipil negara.
Mereka sudah mulai membaur dengan profesi-profesi lain.
Sebenarnya perubahan pola pikir itu yang paling berat kita lakukan di 2 tahun pertama.
Bagaimana seorang kami berdua itu harus menanggalkan banyak sekali hal-hal.
Kita bahkan dalam konteks simbolik pun juga kita nggak boleh pakai mobil ini.
Kita nggak boleh pakai sepatu ini, pakai handphone ini, segala macam.
Karena kita cuma ingin menunjukkan.
Nanti kalau sampai Jakarta baru keluar aslinya, Mbak.
Artinya kita ada tanggung jawab sosial kami.
Dan itu yang mulai berubah kembali.
Dan kita berharap ini bisa permanen perubahan.
Kenapa tidak ada rencana untuk melanjutkan atau bagaimana ini ke depannya?
Karena biasanya satu periode kan merasa wah saya masih banyak harus bisa membantu ini itu dan lain sebagainya.
Kalau dalam konteks politik sih sebenarnya udah cukup lah 5 tahun. Sudah cukup ya?
Pak Dhani ini punya visi politik yang lebih kuat kali dibanding dengan saya.
Jadi saya sudah cukuplah di sini.
Kemudian memang dasar-dasarnya ini dan siapa pun yang melanjutkan kalau sistemnya udah seperti ini sih, amanlah semuanya.
Tapi sustainable sistemnya?
Smart city ini akan demikian seterusnya ya.
Misalnya wali kotanya lain nanti mungkin dengan ide yang
apakah bisa dengan mudah makin
Bisa dengan mudah mengubah apa yang sudah dicapai atau sudah dilaksanakan selama
Harusnya sih tidak aman soalnya.
Karena belanja modal masing-masing SKPD-nya itu udah ada.
Ada komputernya, ada linknya, itu sudah terkoneksi semuanya.
Di kelurahan pun juga sudah ada.
Bahkan nomenklatur untuk bayar pulsanya pun juga kita sudah siapkan di kelurahan.
Jadi harusnya sih mereka Jadi
Sistemnya sebenarnya sudah tidak akan mudah begitu saja.
Wali kota baru datang, tinggal melanjutkan aja sih sebenarnya.
Kalau ada variasi pengembangan silakan.
Biasanya wali kotanya baru juga idenya baru. Iya.
Tapi Dayang Anda sendiri apa rencana ke depan nanti?
Masih muda soalnya saya.
Iya, masih muda tapi sudah tua di politik.
Semangatnya masih menggebu-gebu apa kira-kira?
Kalau profesi saya kan memang jadi dosen, jadi pengajar.
Saya juga orang di bisnis.
Alhamdulillah jalan semuanya.
Dan mudah-mudahan besok-besok bisa jadi profesi yang lain lah.
Tidak merasa bahwa menyesal harus meninggalkan posisi ini.
Karena masih banyak yang harus.

Biasanya kan orang.
Kalau kami memang dari awal juga tidak pernah ada perubahan kok.
Merasa diri juga sejak sebelum jadi wakil wali kota.
Saat jadi anggota DPR.
Pada saat sebelum jadi anggota DPR juga masih sama.
Dengan Ical yang dulu masih sama dengan Ical yang sekarang lah.
Jadi nanti kalau kembali lagi kayak dulu juga nggak ada masalah.
Baik, terima kasih.
Makasih banyak, Mbak Desi.
Canggih sekali, kita merasa seperti mana gitu. Ini.
Kayak ada di Makassar ya, Mbak ya.
Seperti ada di Makassar.
War room, tapi ini apa yang diperangi ya?
Pak, ini Anda lihat ya.
Nanti kapan-kapan coba tampilkan yang orang mancing di Pantai Losari, ada enggak?
Orang mancing di
Zoom Pantai Losari ya.
Yang Pantai Losari itu ada orang mancing nggak kelihatan?
kalau di zoom
Nah, bisa di.
Mas.
Anjing.
Nah, ini kita telepon-teleponan, lagi di mana?
Lagi di Pantai Losari nih, lagi mancing.
Kita lihat di sini.
Lu pakai baju apa?
Nah, nah, nah.
Aduh, aduh.
Pas dapat ikan.
Selamat bro, dapat ikan ya.
Kita bisa merasa seperti Big Brother is watching you.
Ya, sekali lagi.
Terima kasih, Mbak.
Terima kasih banyak.
Dan bagaimana rasa menjadi PLT?
Apa yang dirasakan?
Alhamdulillah sibuk dan capek.
berbeda dari jadi wakil
Hampir sama ya.
Cuma kebijakan akhirnya ada di kita.
Tadi kita.
Jadi harus lebih hati-hati lah.
Kalau kemarin-kemarin itu aman.
Gawang ada di belakang.
Jadi kalau masih.
tapi sekarang tiba tiba tanggung jawab lah tadi
Ya, semuanya udah jadi stopper, jadi gawang sekalian.
Jadi mesti harus lebih.
Tapi dinikmati juga lah pastilah.
Lah.
Sekali lagi terima
terima kasih banyak mbak nevi
Terima kasih sudah ke Makassar dan teman-teman yang lain.
Ya, demikian bincang-bincang kali ini bersama PLT ya, Wali Kota Makassar, Syamsurizal atau
Dan terima kasih juga telah menyaksikan Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa saksikan Insight besok dan juga pada kanal YouTube CNN Indonesia Insight with.